Tuh bunyi.
Payah kamu kum.
Kamu bisa begini tidak, Doi?
Entin teh gak ngebosenin nya.
Makin hari makin cantik.
Mulai deh gombalnya.
Bukan gombal, cantik.
Memang beneran, makin hari makin cantik.
Dulunya. Iya, Kang.

Jangan ada yang gangguin Entin ya. Beres, Kang Aceng. Assalamualaikum sadayana. Waalaikumsalam. Kang, Tin. Iya, Kang. Kang.
Jalan ya, Kang ya. Bos Idan ke mana, Ce? Mana saya tahu, Kang.
Ke sini. Kemarin sih Kang Idan bilang.
Katanya mau ngadain pesta di sini. Kalau gitu.
jalanin sama yang lain jangan ada yang ganggu nantiin ya
Pada pergi? Wah, gimana sih? Kok anak-anaknya malah ditinggal? Eh, jangan, jangan, sayang. Eh, jangan ya. sini, sini, Jangan-jangan bos.
Pakai telur 4 lagi. Iya, Tang. Tekor. Pesen aja.
Nanti nggak ada yang bayar. Ah, udahlah kita balik aja yuk.
Bos Idan mah ngerjain kita. Mana mungkin Idan punya uang.

Ayo, ayo, ayo, pesan. Saya kopi satu, Cek. Saya mie rebus. Masa ini teh warga Ciraos cuma segini, eh? Hah? Sok atuh panggil semuanya. Semua pada kumpul. Pesan.
Semuanya, habisin semuanya.
Saya yang bayar. Ayo, ayo, sok, ambil. Nah, sok. Kalau perlu, Entin juga pesan. Entin makan.
Kan di warung Entin. Biar saya yang bayarin.
Idan, saya telurnya 5 ya. Jangankan 5, Tang.
Enam juga boleh. Kalau perlu, nanti kalau kehabisan telurnya.
Kemarin gimana ya ngajarinnya?
Gaya bicara. Oh ya, gaya bicara harus berwibawa.
Silahkan duduk.
Saya tahu kamu sudah berapa lama.
Saya tahu kamu sakit sudah berapa lama.
Sudah 2 tahun setengah.
Kok Mbah tahu?
Pan saya penasehat spiritual.
Sekarang saya mau menyembuhkan penyakit kamu.
Tuh bunyi kum.
Hari yang kurang beruntung.
Tadi saya lagi berduaan sama Entin di warungnya Entin.
Tiba-tiba orang se-Ciraos teh datang menyerbu warungnya Entin.
Ditraktir sama si bos Idan Tea.
Aneh ya orang-orang ya.
Diajak makan malah menyerbu.
Ya pasti atuh kum.
Kok nggak kedengeran ledakannya, Ceng?
Memang dia komplain.
Kamu tuh emang harus pakai musik.
Seru ya, Kum.
Kum, lagi kum.
Lagi, lagi kamu.
Udah.
aku jangan in
Kamu capek.
Assalamualaikum, Bu Iin.
Bu Dokter, bagaimana hasil labnya?
Silahkan duduk dulu, Pak.